Kamis siang, tim penyidik Perlindungan Perempuan dan Anak Polrestabes Semarang.
Menggelar prareka ulang kasus kematian Alinsia Bokman Kondomo.
Putri pejabat Gubernur Papua Pegunungan Nikolaus Kondomo
Di rumah kos Jalan Pawiyatan Luhur Bendan Ngisor, Semarang.
Tersangka AN dihadirkan langsung oleh pihak penyidik.
Termasuk beberapa saksi penghuni kos lain.
Yang sempat dimintai tolong oleh tersangka AN.
Ketika korban dalam kondisi kejang-kejang.
Tak sadarkan diri.
Dalam prareka ulang ini tergambar bila tersangka AN.
Sempat memberikan beberapa kali minuman kepada korban di dalam kamarnya.
Minuman tersebut adalah miras jenis anggur merah.
Yang dikonsumsi bersama tersangka.
Usai berhubungan intim dengan tersangka,
Korban pun merasa mual, pusing, dan kepanasan.
Namun tak bisa muntah.
Tersangka pun dengan dalih menuruti permintaan korban.
Kemudian memberikan minuman air kelapa muda.
Susu jahe, dan susu steril dengan jeda tak terlalu lama.
Namun usai mengkonsumsi beberapa minuman tersebut,
Korban kemudian mengalami kejang-kejang tak sadarkan diri.
Dan akhirnya diketahui meninggal saat dibawa ke Rumah Sakit Elizabeth Semarang.
Korban nunjukin kan langsung dikasih tahu ini tertarik dengan Anda gitu kan.
Gambarnya. Gambarnya minuman alkohol sama fotonya dia.
Ndak di Telegram chattingan dulu, tak tanya-tanya.
Dia kan apa?
Statusnya kan tulisannya nyari teman minum.
Di Telegram chattingan.
Habis itu dikasih nomor WA-nya.
Oleh pihak penyidik,
Prareka ulang ini digunakan untuk mengetahui gambaran kronologis peristiwa.
Termasuk kemungkinan mendapati adanya keterangan atau kesaksian baru.
Hingga barang bukti baru.
Kami sudah melaksanakan 45 adegan dengan menghadirkan tersangka dan juga 6 orang saksi.
Ya, tentunya prarekonstruksi ini kita ingin melihat dan mengkonstruksikan.
Apa yang sudah disampaikan oleh tersangka dengan saksi-saksi.
Berserta dengan barang bukti serta TKP yang ada di tempat kejadian.
Dari hasil otopsi sendiri menyebutkan
Bila pada tubuh korban hanya ditemukan luka di bagian vitalnya.

Namun apakah luka tersebut yang membuat korban

Campuran beberapa minuman yang dikonsumsi korban.
Polisi masih menunggu hasil pemeriksaan laboratorium forensik.
Termasuk adanya kandungan racun atau zat berbahaya yang mematikan korban.